Nikkei Asia merilis daftar peringkat indeks pemulihan COVID-19 setiap satu bulan sekali sejak Juni 2020.
Terdapat tiga variabel yang menentukan rating setiap negara.
Yakni manajemen pengendalian penyakit, cakupan vaksinasi terhadap warga negara,
Pada awal rilis, Indonesia berada pada peringkat 110.
Kemudian naik ke peringkat 92 di akhir bulan Agustus.
Per 30 September, Indonesia melonjak ke peringkat 55.
Dan menjadi yang terbaik di ASEAN.
Menanggapi hasil survei tersebut,
Juru bicara vaksinasi Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menyatakan,
Hasil ini merupakan kerja keras semua pihak.
Pemerintah berupaya untuk menjaga kondisi ini tetap terkendali, bahkan lebih baik.
Tentunya ini merupakan kerjasama kita semua ya.
Bahwa bagaimana kita segera melakukan berbagai pengendalian pandemi.
Dengan cepat ya sebenarnya.
Dalam 2 minggu atau sampai dengan 3 minggu.
Kasus puncak itu yang tadinya 54%.
Kasus puncak yang sempat menyentuh angka 54.000.
Itu dalam 3-4 minggu.
Bisa kita turunkan 56%-nya. Dan
Sementara Ketua Umum Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia,
Memberikan apresiasi terbesar kepada masyarakat.
Yang patuh dalam setiap kebijakan yang dibuat pemerintah.
Namun Haryadi juga mengingatkan pemerintah.
Untuk tidak terlena dengan pujian dari pihak mana pun.
Janganlah kita terlalu euforia dengan katakanlah pujian-pujian dari luar.
Karena peperangan belum selesai.
Dan setiap saat bisa terjadi kenaikan lagi.
Kalau kita lena, kita punya pengalaman banyak.
Begitu liburan panjang.
Beberapa waktu yang lalu kan.
Langsung minggu depannya.
Begitu ada pelonggaran.
Langsung minggu depannya melonjak.
Nah, kita tidak ingin itu terjadi lagi.
Haryadi berharap setiap kebijakan pelonggaran yang dibuat pemerintah.
Harus dibuat berdasarkan data epidemiologi yang valid.
Agar tidak lagi terjadi kenaikan kasus positif COVID-19.
Angga Dwi Putra, Devi Fitriani, Jakarta.